Dan berikut kita lihat bagaimana potensi kerugian ekonomi global akibat wabah virus corona.
Ini ada grafik sederhana yang sudah kita susun untuk Anda.
Kalau kita amati, Tiongkok merupakan negara dengan ekonomi terbesar kedua di dunia.
Kalau kemudian ada wabah virus corona yang melanda saat ini di Tiongkok.
Tentu ini akan ada efek domino dan juga bagaimana pukulan terhadap berkembangnya ekonomi secara global.
Dan karena memang seperti yang kita ketahui bahwa sepertiga dari pertumbuhan ekonomi global ini juga berasal dari negeri tirai bambu ini.
Dan kita lihat apa kemudian konsekuensi logis yang harus dijalani atau harus diterima oleh sejumlah negara.
Khususnya negara negara yang berada di Asia Tenggara.
Terlebih dahulu kita lihat bagaimana dari potensi kerugian ekonomi akibat virus corona ini.
Dari persentase PDB ekonomi global.
Dan kalau kita bicara angka ini bisa mencapai 237 miliar usd.
Dan sementara untuk negara-negara Asia berkembang lainnya termasuk Indonesia.
Ini ada potensi kerugian PDB 0 atau minus 0,5 atau secara angka ini berada di 42 miliar US dollar.
Kita coba lihat bagaimana dampak ekonomi akibat virus corona ini.
Untuk beberapa negara yang paling dekat dengan Tiongkok, kita lihat di kawasan Asia saja terlebih dahulu.
Ada beberapa negara kalau lihat persentasenya di Thailand dan juga di Singapura.
Kenapa kemudian ini menjadi tinggi?
Karena memang kita tahu bahwa populasi Tiongkok yang cukup besar.
Ini juga menjadi salah satu tempat atau Thailand ini menjadi salah satu negara yang memang banyak dikunjungi oleh warga Tiongkok.
Ini dampak dari ekonomi akibat virus corona yang terjadi dan berlangsung saat ini.
Kita coba bergeser, apa kemudian sektor terdampak virus corona seperti yang tadi saya sampaikan bahwa ada efek domino.
Yang kemudian bisa diakibatkan dari
Wabah yang saat ini masih tengah berlangsung di sana. Ada bisnis, perdagangan, dan layanan publik.
Ini mendapatkan kerugian diperkirakan 94 miliar US dollar.
Dan sementara untuk agrikultur pertambangan ini berada di angka 32 miliar US dollar.
Dan sementara untuk manufaktur dan konstruksi ini di 73 miliar usd.
Dan sementara untuk hotel dan restoran ada di 19 miliar usd.
Apa kemudian dampak dari sektor sektor yang kemudian ikut terpukul dari wabah corona yang masih berada di Tiongkok?
Dan sekarang sudah menyebar di hampir 73 negara di dunia.
Kita lihat bagaimana penanganan-penanganan dan apa kemudian implikasinya terhadap Indonesia.
Walaupun angkanya masih minus, tapi kemudian dengan protokol yang tadi sudah dikeluarkan oleh pemerintah melalui KSP.
Ini kemudian tentu bisa menganulir semua dampak-dampak yang tentu akan bisa membuat ekonomi ini menjadi.